Saudara, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memprediksi cuaca di Jabodetabek.
Pada 3 hari ke depan akan alami hujan dengan intensitas ringan hingga tinggi pada pagi, siang,
Dan malam hari. BMKG ingatkan masyarakat waspada banjir dan tanah longsor. Prediksi cuaca wilayah Jabodetabek.